Andi Analta Amir, kakak angkat Basuki Cahayapurnama, memastikan kondisi mantan Gubernur DKI Jakarta itu sehat dan aman.
Di dalam Rutan Makobrimob Depok, Jawa Barat.
Ia menyatakan ketika tragedi penyanderaan dilakukan oleh para narapidana terorisme pada hari Selasa malam.
Ahok berada di dalam blok penjara yang jauh dari lokasi penyanderaan.
Saya sebagai yang berbicara di sini itu bukan sekedar tenang-tenang saja karena dia tidak ada gangguan.
Tetapi kami tahu betul keadaan beliau dan mendapatkan konfirmasi langsung.
Jadi keadaannya aman karena jauh dari blok Napiter itu sendiri.
Bahkan dia tidur nggak dengar kegaduhan itu sendiri. Aman.
Karena juga akan ada kesigapan dari Polri melakukan penjagaan yang lebih ekstra ketat.
Karena ya keadaan yang kondusif begitu, tidak kondusif itu kan yang ditakutkan ada intervensi.